Juga sih, Mas. Saya sendiri sampai sekarang masih sulit membayangkan, Mas. Apa aja yang sudah dilakukan Non Cleo sama laki-laki itu.
Di dalam mobilnya ya, Mas ya.
Bayangkan, Pak Yadi.
Selama pernikahan saya itu nggak pernah ngelaba, Pak Yadi.
Nggak pernah selingkuh, Pak Yadi.
Pokoknya saya harus cari tahu, Pak ya.
Siapa sih Abi itu?
Laki kayak gimana sih dia?
Bisa bikin Cleo jatuh cinta.
Bisa bikin dia ngianatin saya, Pak Yadi.
Iya Mas, aduh, sabar ya Mas.
Menurut kartu nama yang ada di mobil, Mas.
Harusnya sih di sini.
Cleo selingkuh sama orang yang kerja di sini?
Asmiri, Asmiri.
Itu kan kaosnya sama dengan kaos yang ada di dalam kapal, Mas.
Jangan-jangan memang dia itu orangnya, Mas.
Dia tuh kotor, Pak Yadi.
Yang bener aja dong.
Mana mungkin Cleo lebih milih dia daripada saya.
Ya sih Mas, kotor.
Tapi kelihatannya dia jauh lebih muda.
Lebih kuat, lebih segar, lebih.
Yaudah, kita samperin aja gimana?
Ada yang namanya Abi.
Saya bukan Abi.
Kalau boleh saya tahu, ada perlu apa Anda nyari Abi?
Kami ada proyek untuk Anda.
Kenapa nggak bilang dari tadi?
Berapa piring yang kamu udah pecahin?
Kalau satu piring itu harganya 5.000, berapa kerugian aku?
Siapa suruh di rumahmu banyak kecoa?
Tugas kamu itu bersihin semuanya.
Pokoknya tugas kamu bersihin semua kecoa yang ada di rumah aku.
tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Tunggu, jangan pergi dulu.
Apa lagi sih?
Buat beli obat anti kecoa.
Itu di gudang ada sedus obat nyamuk bakar, udah pakai aja sana.
Obat nyamuk bakar? Apaan tuh? Cariin dulu sana.
Udah cari aja sendiri, itu di gudang banyak.
Jahat banget sih. Mati aja lu.
Abi lagi dalam perjalanan ke sini. Jadi tunggu aja. Saya tinggal dulu ya.
Oh, ya, terima kasih, terima kasih.
Udahlah, nggak usah ditungguin deh ya.
Eh, Mas, tunggu sebentar, Mas. Bentar aja lagi.
Saya juga jadi penasaran, Mas. Yang namanya Abi itu kayak apa sih?
Tinggi, putih, hitam, pendek.
Kan kita nggak tahu, Mas.
Udah lah, Pak Yadi. Ngapain pakai penasaran lagi sih?
Dengan cara kita datang ke sini aja, ini udah menodai kematian Cleo.
Udahlah, kita lupainlah cerita selingkuh-selingkuh itu.
Kasihan dia juga.
Paling enggak ya kita minum aja dulu, Mas. Sebentar aja, sedikit aja.
Bersih kok nggak ada laler.
Salah Pak Yadi.
Kenapa sih nggak diangkat-angkat?
Anda menelepon CV Jaya Perkasa. Maaf, kami tidak dapat menjawab telepon Anda, tapi tinggalkan pesan.
Maka kami akan segera menghubungi Anda.
Heh, aku tahu kamu di situ ya.
Cepet angkat teleponnya.
Kalau nggak angkat, awas ya kalau kamu pulang. Aku
Ajar. Aku hitung ya sampai 3. 1.
Iya, ini diangkat, diangkat. Apaan sih? Cerewet banget sih.
Kamu tuh ke mana aja sih? Kok nggak diangkat teleponnya?
Kamu gak tahu aku telepon dari tadi berapa kali?
Lagu amat sih nggak mau angkat telepon.
Ya udah, ini sekarang kan udah diangkat, apaan sih?
Ya ini ribet nih, gimana nyalain obat nyamuk?
Ya udah tinggal nyalain aja, ngapain pakai telepon sih, pulsa mahal tahu.
Udah.
Anda berdua mencari saya?
Oh, itu dari rumah saya.
Ada masalah sedikit ya.
Ya dia orangnya agak emosian emang.
Tadi katanya ada proyek buat saya.
Ya udah nanti lain kali saya hubungi lagi.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Aduh, bapak itu marah ya?
Gara-gara kelamaan nunggu atau gimana sih?
Saya itu harus nelfon, Pak.
Di rumah banyak masalah, saya harus nelfon.
Apa, apa, apa?
Pak, Pak, Pak, dengerin saya dulu.
Bapak, Bapak, dengerin saya dulu.
Bapak pulang aja.
Papa, papa.
Saya kasih harga murah, Pak.
Murah, murah, murah.
Murah.
Udah.
Ayo, Pak. Pak, Pak, dengar. Ah.
Itu tadi suara Cleo.
Sepertinya sih memang suaranya Non Cleo, Mas.
Ini ada apa sih Pak Yadi?
Aduh, jangan-jangan masih hidup lagi Pak Edi dia.
Gimana Pak Yudi nih?
Aduh, mulai pusing Pak Edi.
Ya udah Mas, yuk kita pergi dari sini Mas, yuk.
Kalau masih hidup gimana, Pak?
Petunjuknya nggak ya?
Pertama-tama, tutup jendela rapat-rapat.
Lalu, nyalakan pakai korek api.
pak yadi korek api
korek apinya mana
Korek api. Korek apinya.
artinya banyak pak
Korek api. Gampang banget ya.
Perempuan tadi nelfon, Mas.
Yang suaranya mirip dengan Non Cleo.
Ini pasti ada di sini, Mas.
Karena ini adalah rumah laki-laki itu, Mas.
Terus Mas ya.
Perempuan yang ada di warung itu.
Bilang beberapa waktu yang lalu.
Perempuan yang aneh, Mas.
Katanya sih pacarnya dia.
Perempuan yang aneh.
Wanita itu tuh gak kenal siapa dirinya.
Dia nggak tahu namanya siapa.
Alamatnya di mana, asalnya dari mana.
Iya kan, Mas? Aneh kan?
Perempuan itu benar-benar.
Ya sudah, Mas.
Bentar, Pak Yadi.
Mas. Gampang banget.
Beres. Masuk enggak?
Saya mau tolongin, Mas.